Kamu buang ke mana?
Ya kan kamu orangnya resik, Kum.
Saya lihat berantakan, acak acakan.
Gitu kan, Kum?
Mau kan disuruh berhenti masak buat warung Om Koswara?
Ngapain Bapak ngelarang Febri bantuin Bapak?
Karena kewajiban anak sekolah itu belajar.
Kewajiban anak itu membantu orang tua, Pak.
Siapa yang ngacak-ngacak ya?
Tapi siapa yang melihara kambing?
Debbie, aku boleh minjem laptop kamu lagi nggak?
Boleh, ambil aja.
Nanti laptop Debbie rusak lagi.
Ibu mau menjelaskan sesuatu ke kalian.
Bekerja di luar negeri itu banyak caranya.
Bisa jadi tenaga ahli.
Bisa juga jadi tenaga tidak ahli.
Sebagai tenaga ahli itu contohnya.
Jadi dokter, jadi perawat.
Atau ahli bangunan.
Jadi tenaga ahli itu.
Bukan hanya gajinya saja yang besar.
Tapi juga mendapat jaminan kesehatan.
Dan pelindungan hukum yang jelas.
Apa Claudia nggak mau kerja di luar negeri?
Jadi tenaga ahli.
Memangnya gajinya berapa, Bu Guru?
Suster di Timur Tengah itu.
Gajinya bisa mencapai 30 juta.
Ada perlu apa Pak Dhani minta ketemu?
Saya mau tanya, Pak. Ya.
Tentang seluk beluk pilkada.
Kalau hasil pilkades itu bisa dibatalkan tidak, Pak?
Jika ditemukan adanya kecurangan.
Kecurangan bagaimana, Pak?
Ya seperti politik uang, pemaksaan, penipuan suara.
Pokoknya macem-macem lah.
Kalau itu terbukti kuat, bisa digugat ke MK, Mahkamah Konstitusi.
Setelah itu, Mak?
Setelah itu tinggal tunggu hasil keputusan.
Biasanya akan dilakukan pilkada ulang.
Begitu, Pak Dhani?
Terima kasih, Pak.
Terima kasih sekali, Pak.
Mau pesan apa, Pak?
Apa teh nanyain Kang Encuy terus deh.
Insya Allah Kang Cuy teh gak akan macem-macem, Min.
Mimin juga percaya begitu deh.
Kau buang ke mana?
Ke tong sampah.
Salam. Doi. Kamu lihat pot-pot saya? Saya buang, Kum. Kau buang ke mana? Ke tong sampah. Kenapa kamu buang pot?
Asik, Kum. Saya lihat berantakan, acak.
Jadi laki-laki, masa cowok mainnya pot? Untung kamu yang buang, Doi. Coba kalau saya yang buang.
Bisa ngamuk dia. Dia siapa, Ceng? Itu dia nih, yang kalau misalnya marah mukanya begini.
Akum. Pinter kamu, Doi. Aku mah orangnya nggak emosian atuh, Ceng. Nggak kayak kamu.
Bentar-bentar marah, bentar-bentar marah. Daripada kamu bentar-bentar melehoy, bentar-bentar melehoy.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Halo Duda. Berisik pedut. Ceng, kamu mau jadi duda? Ini dia nih si Dadang.
Yang calon dudut. Dudut apa, Ceng? Duda pedut. Yang mau jadi duda kamu apa Kang Dadang atau?
Ceng. Aceng doi. Oh. Kamu jangan dengerin mereka. Ya. Mereka itu semuanya pada koslet. Iya, Kum. Mereka apa?
Kamu yang korslet.
Enak aja. Kamu tahu nggak, Tut? Hal yang paling menyakitkan di dunia ini itu kalau seorang ibu.
Dibohongin sama anaknya. Satu saat kamu jadi ibu nanti.
wassalamualaikum waalaikumsalam waalaikumsalam karena uh waalaikumsalam waalaikumsalam waalaikumsalam

Edward, kenapa sih Edward selalu menghindar dari Claudia?
Kalau dia teh tahu kalau Edward itu suka sama Febri.
Tapi Febrinya gak suka sama Edward.
Yang suka sama Edward itu cuman Claudia, War.
Nanti tolong dirapihin ya buku-bukunya.
Ya, siap, Bu.
Kalau kamu mau pulang, pintunya jangan lupa dikunci.
Saya duluan ya, Pon.